Informasi pertama, Saudara, datang dari calon wakil presiden Gibran Rakabuming Raka.
Yang menanggapi soal keinginan Partai Gerindra untuk mengusung Erina Gudono.
Untuk maju di Pilkada Kabupaten Sleman, Yogyakarta.
Gibran yang juga merupakan kakak ipar Erina menyebut
Tidak tahu menahu soal rencana penunjukan Erina untuk maju di Pilkada Kabupaten Sleman. 4 itu sebetulnya masuk.
Gibran mengaku tidak memiliki kapasitas untuk berkomentar banyak soal pencalonan Erina.
Namun Gibran meminta ke awak media untuk menanyakan ke warga Sleman.
Itu gimana, Bang? Apakah dapat izin dari Kalau dari sisi mungkin Gerindra melihat sosoknya kan sosok muda juga. Tanya Kaesang, ya. Tanya Gerindra. Tuh. Mas Kaesang juga Tanya warga Sleman.
Saya tidak berhak untuk ikut campur.
Pengamat politik dari Universitas Padjadjaran, Kunto Adiwibowo menyebut,
Kemungkinan menantu Presiden Joko Widodo yakni Erina Gudono berpotensi menjadi calon Bupati Sleman sangat tinggi.
Menurut Kunto, karena ada campur tangan Presiden Jokowi.
Kunto juga menyebut hal itu berkaitan.
Dari kemenangan sementara pasangan Prabowo Gibran berdasarkan hasil hitung cepat.
Selagi positif dan tidak mengubah peraturan yang seharusnya sudah tetap.
Dan menguntungkan bagi dirinya sendiri, itu tidak masalah.
Kalau tadi saya pribadi sih kayak ya.
Berita bagus sih, tapi kalau untuk dia terjun ke calon bupati besok itu kurang setuju.
Karena dia kan belum pernah ikut terjun ke politik.
Kalau saya pribadi itu nggak masalah.
Calon itu kan semuanya kan baik.
Jadi ya, yang nyalonkan siapa saja tidak masalah kalau saya.